Bupati Ogan Ilir Ahmad Wazir Noviadi yang tertangkap Badan Narkotika Nasional pada minggu lalu Selasa ini mulai menjalani pemeriksaan.
Hasil tes urin menunjukkan Noviadi positif mengkonsumsi sabu-sabu.
Kepala Bagian Humas BNN Kombes Pol Slamet Pribadi menyatakan kondisi Noviadi atau Ovi di tahanan BNN sehat.
Dan statusnya sebagai korban atau pengedar akan ditentukan dalam waktu 3 hari mendatang.
Saat akan melakukan penggerebekan di rumah ayah Ovi, Mawardi Yahya, penyidik kepolisian sempat dihalang-halangi.
Penyidik bahkan tertahan selama 2 jam sebelum akhirnya menangkap Ovi.
Walhasil, barang bukti narkoba diduga dihilangkan ketika polisi tertahan di luar rumah.
Selain itu, aliran listrik di jalan menuju lokasi mendadak mati.
Polisi menyebut akan memeriksa semua pihak yang ada di dalam rumah, termasuk ayah Ovi.
Dan juga Wakil Bupati Ilyas Panji Alam karena diduga menghalang-halangi polisi.
Polisi juga masih mendalami siapa jaringan yang memasok narkoba untuk Ovi.
Banyak hal yang mengalami. Jadi yang jelas ini adalah sebuah pertanyaan bagi kita semua.
Pada saat ada penindakan, lampu penerangan jalan di tempat pada saat penindakan itu mati.
Nggak tahu dimatikan atau tadinya hidup.
Bisa hidup saat ada kita minta bantuan Polsek untuk kontak PLN baru bisa hidup.